Doang nih, cuman segini doang. Ayo lagi. Tolong! Tolong! Tolong! Tolong! Tolong! Aduh, daripada Lino sakit,
Mendingan Lino pingsan deh sebelum dipecut.
Aduh Han, udah dong, gue gak tega nih.
Iya Han, stop aja Han.
Lagian dia kayaknya pingsan dari tadi.
Dia nggak akan ngerasain, Han.
Enggak, pokoknya gue gak puas pokoknya dia.
Han, ikatannya Rino udah bisa kita lepaskan.
Iya, Han. Lepas aja, Han ya.
Iya, lepas ya.
Ya udah lepasin aja, dia juga udah gak bisa jalan.
Girls, pergi makan yuk.
Gue lapar banget nih, di rumah gue gak ada makanan.
Pembantu gue baru aja gue pecat, tau gak sih?
Masa sayuran khusus buat gue dicampur sama daging?
Parah kan kalau gue jadi gendut gimana?
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Duh, tinggalin aja deh.
Tapi kalau lo semua mau nenteng dia nggak apa-apa sih.
Masuk!
Lo ngapain sih ke sini? Bayaran lo semua kan udah lunas.
Hei, lu lepasin tuh cewek-cewek nggak berguna.
Eh, denger ya. Gue punya informan.
Dia bilang, lo ngebayar murah gua cuma soal keributan itu.
Tapi lu bilang sama gua cuma nangkep cewek gendut sama kedua temennya itu.
Itu kan perubahan di lapangan. Mana gue tahu kalau si Glacio dan Darren dan rombongan gorila itu ikut datang.
Eh, gua nggak mau tahu.
Mereka pasti nyariin gua.
Dan gue mesti lari keluar kota.
5 kali lipat dari bayaran pertama.
Lo yang mau pindah kota, kenapa gue yang harus tanggung? Emang gue engkong lo, hah?
Makam Lino bagus juga ya dari keramik.
Berarti Lino udah mati dong.
Tapi Lino mah rela mati kok kalau di tangan Hani.
Rela deh kalau di tangan Ani deh.
Ih, tai cicak.
Di akhirat ada tai cicak ya?
Kok ada cicak beneran?
Lino masih hidup dong.
Nggak ada bekas pecutan tuh.
Wah, berarti Lilo ini punya 9 nyawa.
Kalau lu nggak mau bayar, nggak apa-apa.
Lino masih bisa dong ketemu Hani.
Suara aneh.
Itu kan si Ani.
Waduh, kenapa dia dikeroyok sama preman-preman jelek itu ya?
Woi, berani-beraninya lu pukulin cewek gue ya?
Pergi buruan.
Kamu cari bantuan ya.
Biar Rino lawan mereka.
Ah!

Ah!
terus mata tolong
Udah maju.
Udah nggak ada, Bos. Jangan-jangan lapor polisi deh. Gimana, Bos? Gawat. Kita harus cabut. Ya udah, kita tinggalin.
Aja udah keket nih. Cabut. Tahu ya, si Dino ternyata cinta mati sama si Hani. Iya Han, padahal kan dia penakut.
Banget, Han. Dia ngeliat pecutan dari Benangul aja sampai pingsan kayak gitu. Ih, demi Allah Tuhan.
Dia berani ngelempar body ke preman-preman jahat itu. Iya, Han. Gue aja sampai gak tega banget ngeliat muka.
Berdarah-darah gitu. Ih, untung aja ada orang yang nolongin dia, Han. Oh. Eh, Han, lo tuh beruntung.
Banget lagi dapetin cowok yang sampai segitunya ngebelain lo. Kalau gue jadi lo, hati gue udah
Berbunga-bunga banget, ya nggak? Oh gini Han, mendingan lu jadian aja sama Lino. Soalnya zaman modern ini.
Han, jarang banget ada cowok yang mau rela berkorban demi cewek yang udah nyakitin dia, Han. Eh,
Diam lo semua. Si Lino tuh berbuat kayak gitu buat nebus kesalahannya sendiri. Lagi siapa suruh
Dia gagalin rencana gue, udah bagus cuma babak belur. Eh, gue mau ngeliatin Lino nih. Ada yang mau ikut nggak?
Kita lihat dulu ya.
Halo Kimi, gimana lo udah ambil keputusan belum?
Aduh Natra, lo tuh tambah gue bikin pusing tau gak?
Jangan takut, Gir. Hari ini gue gak akan ikut campur sama keputusan lo.
Gue malah mau kasih saran sama lo. Menurut gue, lo tuh ketika berubah jadi Sisil harus tahu berapa lama.
Jadi kalau lo tiba-tiba berubah jadi Kimi lagi, lo kan gak kelabakan, ya kan?
Wah, Natra, lo emang temen gue paling jenius. Oke, gue berubah jadi Sisil dulu ya. Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Wah, lo mau telepon siapa, Kim?
Aduh Natra, gue tuh bukannya mau nelfon, tapi mau pakai stopwatchnya.
Aduh Natra sayang, bukannya lomba lari, tapi mau ngitung berapa lama gue bisa berubah jadi Sisil.
Aduh, gue tarik deh kata-kata gue. Lo gak ada jenius-jeniusnya sama sekali, tau gak?
Udah tahu sakit masih dipukul juga.
Aduh, mau makan.
Pak Gudun, gimana sih ini nyuapinnya?
Aduh, belepotan.
Iya.
Kak, menjemurnya pakai mesin bubur.
Ih, Farah kok diketawain sih?
Eh, Pak Girun, sini.
Biar saya aja yang ngasih suapin makannya.
Ay, sakit, mencet sembarangan aja.
Kalau pencet sakit.
siapin lho mencetnya
Ayah.
Pak Girun, Pak Girun.
Enak ya?
Jadi tuan sakit ada yang.
Cetin.
Sakit ada yang nguap-nguapin.
Neng, habis ini saya.
Oh, Mang Kirun mau.
Ntar kita buat sampai bonyok ya. Mau?
Tong rumput dulu.
Iya, kalau nggak gue gebukin lo, gebukin.
Gebukin aja, gebukin.
Eh, jangan bengong.
Nanti ada lalat yang masuk loh.
Ya ampun, gue berasa kayak mimpi deh.
Gue tuh sebenarnya percaya.
Gak masuk banget di akal.
Gue jadi bingung deh. Sebenarnya lo tuh.
Kimi yang berubah jadi Sisil.
Apa Sisil yang berubah jadi Kimi ya?
Eh, walaupun bentuk fisik gue berubah.
Tapi di dalam gue tetap si Kimi yang gendut.
Terus sekarang kita mau ngapain nih?